Kondisi arus lalu lintas di Lingkar Gentong, Kota Tasikmalaya terpantau ramai lancar pada
Rabu siang. Meski jumlah kendaraan yang melintas kawasan ini bertambah, tak ada antrean kendaraan.
Di sepanjang lingkar Gentong. Pemudik diimbau untuk berhati-hati ketika melewati jalur Gentong.
Karena karakteristik Jalan Gentong berliku dengan tanjakan, turunan, dan tikungan tajam. Kondisi
Seperti itu dikhawatirkan berisiko terjadi kecelakaan lalu lintas. Meski masih kondusif,
Polresta Tasikmalaya sudah menyiapkan sejumlah skema untuk mengurai kemacetan. Kita lihat volumenya.
Mbak, dan kepadatannya. Apabila memang kondisinya lancar, kita melaksanakan pengaturan saja di titik-titik.
Menjadi rawan kemacetan seperti tadi, Simpang Pamoyanan dan Pasar Ciawi. Yang kedua, apabila
Memang terjadinya hambatan, ya, hambatan dikarenakan memang volume kendaraan yang
Sangat padat, kita melaksanakan CB, yaitu namanya rekayasa arus lintas kontraflow yang dilaksanakan.
Di seputaran Pasar Ciawi. Sementara itu, Jalan Malangbong, Kabupaten Garut terpantau padat pada
Rabu sore. Sejumlah pemudik yang berasal dari Jabodetabek dan Bandung Raya melalui jalur
Selatan Jawa Barat ini untuk menuju ke Tasikmalaya, Ciamis hingga Jawa Tengah. Hingga
dilakukan dua kali one way di titik yang berbeda dan dikaitkan dengan pindah ke jawa barat dan jawa tengah
Di titik Malangbong ini karena memang antrean kendaraan sudah mengular sejauh 6 km sampai ke
Pasar Bandrek. Para pemudik mengaku sudah terjebak kepadatan kendaraan sejak keluar gerbang tol Cileunyi,
Kabupaten Bandung. Dari Jakarta Depok mau ke Cilacap. Macetnya dari awal tol sampai sini macet. Dari keluar Cileunyi? Iya, pokoknya terus.
Sampai sekarang nih, dari kemarin saya udah. Berangkat jam berapa emang? Kemarin berangkat habis maghrib. Berangkat dari Depok. Sampai sini belum.
Nyampe. Biasanya udah nyampe jam 6 pagi. Macetnya bukan begitu luar biasa lah, karena sekarang aja.
Di Malangbong, ini kenapa sih kok sampai di stop kayak gini lebih daripada setengah jam gitu?
Biasanya lebih baik menurut aku, lebih baik melaju merayap lah daripada ditahan kayak gini.
Pemudik diimbau untuk tidak memaksakan diri dan segera beristirahat apabila sudah merasa letih.
Berkendara guna menghindari risiko terjadinya kecelakaan lalu lintas. Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Jawa Barat.